Season 2 mulai 29 Oktober di GTV. Saya khawatir jin yang lepas itu akan membuat masalah lebih besar lagi. Astagfirullahaladzim. Karena menurut Kiai Jafar, jin yang lepas

Bagaimana kalau sekarang
Biar saya dan anak-anak saja yang mencari Arya.
Tunggu saja dia.
Waktu saya membakar buku itu tadi.
Aldin sempat memberitahu saya sesuatu, Pak.
Jadi tadi Aldin bilang.
Kalau dia sempat melihat Arya.
Masuk ke ruangan kerja Pak Kiai.
Untuk mencari sesuatu.
apa yang kamu buat
Arya.
Kamu dorong kejar Pak Kiai?
Pak Kiai tadi menyuruh saya untuk menaruh tasbihnya yang dari Arab.
Saya tidak pernah menyuruh Arya untuk menyimpan tasbih saya di dalam lemari.
Jadi jin ini sangat berbahaya.
Jin yang lepas itu akan membuat masalah lebih besar lagi.
Karena menurut Kiai Jafar,
Jin yang lepas itu bisa mempengaruhi orang untuk berbuat jahat.
Kita segera menemui Kiai Ibrahim.
Untuk beritahu janin ini.
Iya, sebaiknya begitu.
Ini kan sudah kelihatan, Sani.
Sani, dengar. Saya akan mengabulkan apa pun semua.

Nggak mau ah, Sani mah masih punya iman.
Aduh, sorry banget nih ya.
Di situ panas ya, pengep ya.
Tuh pala sampai botak gitu.
Iya, oh bentaran gatel.
Saya tahu kamu masih ragu-ragu.
Kamu bisa buktikan? Hah?
Apa keinginan kamu?
Ayo, ayo. Oke.
Nih bukannya gua kepancing atau apa nih ya.
Tentu saja, Sani, tentu.
Mana?
Saya tidak akan membiarkan kamu menyentuh mobil itu.
Saya sudah keluar dari dalam botol ini.
Aduh, sorry banget ya.
Nih, sekarang lo mau apa? Hmm? Hmm? Lo nggak bisa berkutik.
Kamu ngapain di situ?
Empat.
Ya udah buruan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi.
Wabarakatuh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Eh, jangan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Akhirnya tas ini.
Jin yang lepas itu masih memanfaatkan teman kamu. ھەئە.
Sekarang kita coba untuk mendapatkan tas itu.
Bismillah.
Ke mana tas itu?
Gua lihat dulu.
Masih utuh.
Lari ke mana lu jin botak?
Ketemu lagi sama gue.
Sani yang ganteng.
Katanya kamu kepengen hidup tenang.
Nah, lo tau lo gue ganteng.
Ngelepasin mah kagak.
Aduh, maaf banget nih.
Rayuan pohon kelapa lu kagak mempan sama gue.
Ilmu gua, iman gua masih kuat nih, ya.
Aduh, lu udah di situ lo ya.
Sekarang mati lampu gua aja lo.
Sudah, sebaiknya kita lanjut perjalanan lagi.
Penemuan buku sesat yang dimiliki Arya di pesantren kita ini.
Adalah masalah yang sangat serius.
Dan ini belum pernah terjadi sebelumnya.
Saya sudah menghubungi Kiai Mukni.
Dan beliau meminta agar saya menyelesaikannya dengan keras.
Arya pernah ngomong dengan saya, Pak Kiai.
Katanya dia ingin sekali punya ilmu yang tiada tandingnya.
Dia ingin lebih hebat dibanding Kiai Mugni.
Tidak seharusnya dia punya pikiran seperti itu.
Kalian di pesantren ini hanya diajarkan ilmu-ilmu agama.
Berdasarkan Al-Quran dan hadis.
Semua itu hanya untuk menambah keimanan kita.
Sehingga kita bisa mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari.
Kalaupun dalam pesantren ini pernah mengajarkan ilmu-ilmu wiritan.
Ataupun amalan-amalan tertentu.
Ini semua semata-mata hanya untuk memuji kebesaran Allah.
Bukan untuk hebat-hebatan.